Sebagian publik di Indonesia, terutama umat muslim, menanti terkait kepastian penyelenggaraan haji tahun 2021.
Apakah di tengah pandemi yang masih melanda secara global, ibadah haji tetap dilakukan?
Meski dengan batasan-batasan yang ketat atau justru pemerintah Arab Saudi meniadakannya.
Untuk membahas hal tersebut, saya sudah terhubung dengan Wakil Menteri Agama Republik Indonesia,
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Eva.
Pak Zainud, bagaimana kepastian pelaksanaan ibadah haji bagi calon jemaah asal Indonesia, Pak, sejauh ini?
Ya, kalau kita bicara kepastian, kami sampai saat ini memang masih terus menunggu.
Kepastian dari pemerintah Arab Saudi.
Namun demikian, pemerintah terus melakukan berbagai persiapan dalam rangka pelaksanaan ibadah haji tahun.
Meskipun tadi saya katakan bahwa pemerintah Arab Saudi hingga sampai saat ini.
Untuk itu kami, Bapak Menteri Agama, terus melakukan berbagai upaya-upaya, baik itu diplomasi maupun.
Pendekatan pendekatan dengan berbagai otoritas.
Terkait di Arab Saudi misalnya dengan.
Besar Kerajaan Arab Saudi.
Untuk Indonesia dengan Menteri Urusan Haji dan Umroh Arab Saudi.
Ya, dan memang disebutkan oleh Duta Besar Arab Saudi untuk Indonesia bahwa kalau memang sudah ada.
Keputusan dari pemerintah Arab Saudi, Indonesia yang akan diinformasikan pertama begitu ya, Pak Wamenag.
Apa saja upaya atau diplomasi yang sudah dilakukan sejauh ini untuk memastikan bahwa Indonesia mendapatkan kuota haji?
Apakah memang sampai sejauh yang kemudian diminta oleh anggota DPR melobi Raja Salman untuk bisa memastikan Indonesia mendapatkan kuota haji tahun ini?
Ya, ikhtiar-ikhtiar itu terus dilakukan sesuai dengan rekomendasi dari Komisi.

Dengan demikian kami.
bapak menteri agama terus mencari upaya upaya baik itu informasi maupun timur arab saudi yang akan diinformasikan pertama begitu ya pak wahmenak
bapak menteri agama terus mencari upaya upaya baik itu informasi maupun timur arab saudi yang akan diinformasikan pertama begitu ya pak wahmenak
Dengan berbagai otoritas di Arab.
Juga melalui konsul haji kami di Arab Saudi juga terus melakukan pendekatan-pendekatan untuk itu.
Oke, Pak Wamen tadi mengatakan bahwa saat ini sudah mulai dilakukan persiapan-persiapan meskipun kepastian kita masih menunggu dari pemerintah Arab Saudi.
Kalau kemudian persiapan yang harus dilakukan para calon jemaah haji ini apa saja?
Sebetulnya persyaratan untuk keberangkatan haji tahun ini?
Ya, misalnya kami sudah diminta untuk melakukan vaksinasi untuk calon jemaah haji.
Dan untuk itu kami koordinasi dengan Kementerian Kesehatan untuk calon jemaah haji ini mendapatkan prioritas di dalam program vaksinasi.
Dan juga sesuai dengan keputusan Komisi 8, Kementerian Agama harus bersinergi dengan Kementerian Kesehatan dalam rangka penyiapan penyelenggaraan haji tahun 2021.
Nah, mekanisme untuk pemberian vaksinasi bagi calon jemaah haji ini nanti bentuknya akan seperti apa?
Karena kita tahu bahwa proses vaksinasi itu membutuhkan waktu begitu, Pak Zainut.
Artinya apakah ada target waktu yang kemudian
Ditetapkan oleh pemerintah untuk memulai program vaksinasi bagi calon jemaah haji Indonesia ini?
Ya, oleh Komisi 8 memang diberikan tenggat waktu.
Misalnya untuk tahap pertama itu diharapkan bisa selesai akhir bulan Maret.
Dan untuk tahap kedua itu diharapkan awal bulan ini itu sudah selesai untuk tahap kedua.
Persiapan persiapan untuk penyelenggaraan ibadah haji nanti bulan Juli itu sudah bisa dilaksanakan dengan baik.
Tapi bahwa masih menunggu kepastian dari pemerintah Arab Saudi.
Termasuk juga apakah ada ketentuan vaksin apa yang harus digunakan, itu kan juga tentunya harus lakukan.
Artinya dengan target di akhir Maret atau awal Mei saat ini vaksinasi belum dilakukan begitu ya Pak Zainut ya.
Karena memang juga masih menunggu dari pemerintah Arab Saudi persyaratan vaksinasi yang harus diberikan terhadap calon jemaah haji begitu ya?
Kalau proses vaksinasi sudah berjalan ya.
Bahkan tadi pagi Bapak Presiden juga saya melihat mendengar di berita.
Beliau menyaksikan proses.
Untuk calon jemaah haji dan juga tokoh tokoh agama.
Artinya sesungguhnya proses sudah berjalan.
Tapi kalau kemudian ada persyaratan tambahan begitu yang ditetapkan oleh pemerintah Arab Saudi.
Bagaimana kemudian strategi pemerintah untuk menyiasati tambahan-tambahan persyaratan mengenai vaksinasi ini, Pak Zainud?
Ya, tentunya kami akan ikuti apa yang menjadi ketentuan yang diterapkan oleh pemerintah Arab Saudi.
Kami juga tentunya juga.
Menyiapkan protokol kesehatan sesuai dengan protokol kesehatan internasional yang jadi kami.
Kalau misalnya pemerintah Saudi memiliki kebijakan lain.
Kami juga harus mengikuti peran yang dilakukan oleh pemerintah Arab.
Oke, artinya saya terjemahkan apabila kemudian pemerintah Arab Saudi menetapkan merek-merek khusus begitu.
Untuk vaksinasi bagi calon jemaah haji.
Potensi untuk pengulangan vaksinasi begitu, Pak Zainud?
Jika itu menjadi sebuah persyaratan, ya kami harus mengikutinya.
Baik, mengenai protokol kesehatan.
Apa kemudian persiapan yang sudah dilakukan pemerintah untuk sejauh ini mempersiapkan calon jemaah haji?
Untuk melaksanakan ibadah dan taat dengan protokol kesehatan?
Ya, memang di musim ini protokol kesehatan itu akan kami antisipasi.
Misalnya apakah nanti jemaah haji sebelum berangkat harus ya sholat selama 4 hari misalnya.
Tanah dan misalnya sampai tanah suci juga harus dilakukan.
Semuanya sudah kami antisipasi.
Termasuk bagaimana penyiapan akomodasi.
Yang juga memenuhi standar protokol kesehatan ya.
Yang misalnya satu kamar bisa dihuni untuk 4 orang.
Harus dua orang.
Juga harus ikuti ketentuan itu.
Mengenai persyaratan, apakah kemudian juga ada persyaratan?
Ya, silakan Pak Zainud.
Mengenai persyaratan, Pak.
Zainud, apakah kemudian ada persyaratan usia maksimal?
Yang diterapkan untuk yang menjalankan ibadah haji.
Karena kita tahu bahwa jemaah haji Indonesia ini banyak yang usianya sudah lanjut.
Begitu untuk berangkat ibadah haji.
Namun kita juga tahu bahwa pemerintah Arab Saudi sejauh ini masih menerapkan usia maksimal.
Untuk bisa masuk ke Tanah Suci.
Untuk masalah kesehatan pastinya kami akan koordinasikan.
Dengan Kementerian Kesehatan untuk itu.
Sehingga kami belum bisa memastikan apakah batasan usia para calon haji atau tidak.
Juga pasti juga akan kami ikuti standar ketentuan yang ditentukan oleh pemerintah Arab Saudi.
Pak Wamen, tadi Anda mengatakan bahwa ada protokol kesehatan yang kemudian tentunya khusus.
Diberlakukan pada saat pelaksanaan ibadah haji.
Di saat pandemi.
Ini.
Mengenai ruangan yang kemudian tidak bisa kapasitasnya kemudian dikurangi.
Lalu juga ada penerapan pemakaian masker dan hand sanitizer dan lain sebagainya.
Apakah kemudian ini nanti akan mempengaruhi biaya ibadah haji di tahun ini?
Tapi dijawab setelah jeda.
Pak Zainud, kita akan kembali sesaat lagi, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Saya masih
Skemanya oleh pemerintah ini mengikuti format seperti apa, Pak?
Apakah kemudian berdasarkan jumlah antrian ataukah berdasarkan wilayah-wilayah atau bagaimana yang kemudian sudah disiapkan oleh pemerintah? Kalau kuota normal pasti itu berdasarkan jumlah.
Antrian. Bagaimana kalau misalnya nanti ada pembatasan, ya pasti akan melakukan kebijakan-kebijakan, penyesuaian-penyesuaian agar para jemaah haji itu ya tentunya yang misalnya ada ketentuan persyaratan usia atau persyaratan kesehatan dan sebagainya, itu akan juga berpengaruh terhadap berapa siapa yang akan diberangkatkan untuk para calon jemaah haji. Oke, artinya daerah yang kemudian memiliki antrian yang lebih panjang tentunya akan lebih diprioritaskan begitu ya, Pak Wamen? Ya tentunya berdasarkan pemerataan dan keadilan. Oke, pemerataan dan keadilan yang kemudian nanti kemudian akan nantinya menjadi pertanyaan begitu ya. Pemerataan dan keadilan yang seperti apa begitu, Pak Wamen? Iya, ya kami lagi-lagi Mbak Eva, sampai saat ini kami belum mendapatkan jumlah kuota yang pasti ya. Ya, kepastian lain berkaitan.
Bersiap-siap begitu ya untuk mempersiapkan baik secara psikis maupun juga finansial.
Untuk keberangkatan tahun ini, apa yang kemudian harus dipersiapkan?
Gitu, Pak Wamen. Kalau pelunasan haji ya, saya kira kami akan menggunakan kuota yang belum.
Berangkat tahun kemarin yang kebetulan bagian bahkan mungkin sudah banyak.
Yang sudah membayar atau melunasi, saya kira tidak ada masalah.
Tinggal nanti bahwa kuota yang kami terima berapa, kemudian dari situlah mungkin.
Ada penambahan ya dari kos atau biaya perjalanan ibadah haji itu atau tidak.
Kalau dia kurang harus nambah, kalau misalnya kalau lebih saya kira tidak ya.
Tapi itu akan diumumkan oleh pemerintah.
Dan untuk penetapan biaya itu kami bersama-sama dengan DPR. Dalam hal ini.
Komisi 8.
Baik, jadinya artinya masyarakat saat ini harus mulai bersiap-siap begitu ya.
Kalau memang sudah terdaftar ikut dalam antrian calon ibadah haji.
Dan mempersiapkan kemungkinan pembayaran yang mungkin berbeda dibandingkan.
Ibadah haji di saat normal begitu Pak Wamen.
Pak Wamen, kalau kemudian kita saat ini masih menunggu kepastian.
Dari pemerintah Arab Saudi dan juga persyaratan yang diberlakukan oleh pemerintah Arab Saudi.
Bagi calon jemaah yang bisa berangkat atau bisa melaksanakan ibadah haji tahun ini.
Tapi kalau kemudian kita bicara soal aturan, baru-baru ini Majelis Ulama Indonesia.
Mengeluarkan fatwa soal pelarangan penggunaan masker atau penutup wajah.
Bagi wanita pada saat melaksanakan.
Ibadah haji.
apakah ibadah haji
Apakah ini kemudian bisa diterjemahkan artinya yang bisa berangkat ibadah haji tahun ini
Hanyalah kaum pria.
Karena kita tahu di saat pandemi mau tidak mau masker itu menjadi suatu hal yang wajib kita gunakan begitu, Pak Wamen.
Justru setahu saya Mbak Eva, MUI membolehkan jemaah di perempuan.
Ketika Trump itu dia menggunakan masker.
Ya, nah, ada beberapa ilat, ada beberapa sebab yang itu membolehkan.
Memang hukum asalnya itu tidak boleh ya, karena lebih baik dari surat.
Tapi kemudian karena ada pandemi atau ada hal-hal yang membolehkan ya.
Karena hajah misalnya, itu oleh MUI justru.
Dalam fatwa yang saya baca itu dibolehkan.
Sehingga tidak ada masalah dalam hal ini jemaah haji perempuan menggunakan masker di musim pandemi.
Oke, artinya ada semacam dispensasi begitu ya Pak ya pada saat kalau melaksanakan ibadah haji.
Sebetulnya bagi wanita tidak boleh menutup wajahnya, tapi karena di saat pandemi saat ini.
Maka itu diperbolehkan karena dalam kondisi darurat begitu, Pak Wamen.
Ya, karena dalam kondisi darurat itu dibolehkan ya, karena memang pandemi ini sangat membahayakan.
Bagi siapa pun termasuk calon jemaah haji perempuan.
Dan dia perbolehkan untuk menggunakan masker ketika dia berihram.
Oke, Pak Wamen, terakhir saat ini kita masih menunggu kepastian ada atau tidaknya kuota.
Bagi calon jemaah haji Indonesia.
Kalau kemudian berandai-andai tahun ini Indonesia tidak lagi memberangkatkan jemaah haji seperti tahun lalu.
Sementara ini artinya sudah 2 tahun jemaah haji ini tertunda dan membuat antrian untuk berangkat haji itu semakin panjang.
Pak Wamen, apa strategi dari pemerintah untuk mengantisipasi atau menyiasati dampak akibat kegagalnya?
Keberangkatan jemaah haji.
Ya, memang kuota haji kan sudah jumlah ini setiap dunia itu dapatkan jumlah yang ada tersebut.
Misalnya Indonesia jumlah muslimnya 20 juta, berarti.
Kita mendapatkan 200 ribu calon haji yang berangkat.
Memang masalah yang kita hadapi sekarang, satu tahun kemarin kita tidak memberangkatkan, artinya ada penumpukan.
Dan mudah-mudahan tahun ini bisa berangkat, tapi kalau tidak pasti ada penumpang kembali.
Ini pasti memang perlu ada solusi, ada kiat-kiat bagaimana supaya.
Dan itu sudah semakin panjang.
Mungkin kebijakan yang kita lakukan misalnya.
Sementara kita taruh moratorium untuk tidak menerima misalnya sampai ada kesempatan berikutnya.
Yang itu memang lagi-lagi memang jumlah peminat ini masih.
Kalau setiap hari pendaftarnya lebih dari 500 ya dari seluruh Indonesia.
Ini harus betul terima kasih.
Masukannya akan kami jadikan pertimbangan bagaimana.
Tapi atau bagaimana mencari solusi yang paling maslahat untuk para calon jemaah haji.
Baiklah, Pak Zainut Tauhid Saadi, Wakil Menteri Agama Republik Indonesia.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Kita harapkan tentunya ada informasi bahagia tentunya ya.
Bagi calon jemaah haji Indonesia sehingga bisa berangkat tentunya ke Tanah Suci.
Tapi dengan protokol kesehatan dan juga tetap menjaga agar tidak terjadi penyebaran COVID-19.
Pak Zainud, terima kasih atas waktunya.
Waalaikumsalam. Selamat malam.